Berikutnya, Komisi Pemilihan Umum mengatakan seluruh pihak sudah satu suara.
Mengenai tanggal pencoblosan pemilu, yakni pada 21 Februari 2024.
KPU minta DPR segera mengadakan rapat bersama untuk membahas tahapan dan jadwal pemilu.
Namun KPU masih harus mematangkan banyak hal bersama pemerintah dan DPR.
Agar peraturan KPU terkait tahapan pemilu bisa segera terbit.
Tapi dari komunikasi kami, pada akhirnya kami melihat bahwa para pihak itu kemudian.
Melihat tanggal 21 Februari itu kesepakatan awal yang dulu sudah kita capai itu tetap masih relevan.
Jadi kita pada akhirnya ya kesepakatan yang dulu awalnya.
Sudah kita bahas panjang lebar, mempertimbangkan banyak aspek itu.
Itu tampaknya tetap menjadi keputusan yang paling realistis di tengah-tengah.
Kebutuhan kita untuk menyelenggarakan dua pemilu nasional secara serentak pada tahun yang sama.
Kemudian akhir masa jabatan presiden yang pasti itu tanggal 20 Oktober dan seterusnya dan seterusnya.